Sejumlah faktor yang akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi tahun depan yaitu
Suku bunga tinggi, perhelatan pemilu, dan kemungkinan naik harga setelah pemilu.
Kontrol harga dan tingkat konsumsi yang lemah serta pemilu April mendatang.
Akan mempengaruhi sektor real estate dan BUMN.
Sementara itu, depresiasi rupiah akan menjadi risiko terbatas untuk kualitas kredit korporasi.
Dan margin untuk menghadapi dampak dari depresiasi rupiah.